Kondisi pekarangan di kawasan asrama polisi di Grogol, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Dijaga ketat aparat pasca ledakan pada Minggu malam.
Awalnya warga sekitar menduga trafo gardu listrik meledak.
Namun saat didatangi, warga menemukan seorang polisi terluka parah.
Akibat ledakan dari sebuah kardus.
Korban bernama Bribka Dirgantara Pradipta mengalami luka serius di bagian bawah.
Dan saat ini masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Muardi Solo.
Paket bertuliskan sumbu kembang api ini merupakan barang sitaan kepolisian dalam razia pada 2000.
Dalam razia itu, korban juga ikut bertugas.
Insiden ini menjadi janggal karena semestinya barang sitaan ada di Mapolres Solo.
Terkait bahan petasan yang disimpan korban di rumahnya.
Kapolresta Solo mengatakan kemungkinan barang bukti dipindahkan ke sana.
Saat Mako Polresta sedang direnovasi.
Namun untuk lebih jelasnya, korban akan dimintai keterangan setelah kondisinya memungkinkan.
Jadi tidak ada rakitan, itu hanya bahan baku yang mentah.
Sehingga karena tidak sesuai dengan prosedural.
Tidak dilakukan dengan disposal yang baik.
Sehingga mengalami korban kepada anggota kami.
Dari keterangan polisi, paket tersebut dikirim oleh SJ atas pesanan seseorang.
berinisial ar kelaten jawa tengah pada dua puluh april dua ribu dua puluh satu

Dari keterangan SJ kepada polisi, paket tersebut dikirimkan melalui jasa pengiriman online.
Saat ini pengirim maupun pembeli paket telah dimintai keterangan oleh polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.